Dalam rangka menutup program Jabar Masagi sebagai program pendidikan karakter berbasis budaya Jawa Barat,
Dilangsungkan berbagai event yang menarik, di antaranya berbagai pembicara yang inspiratif dan juga pameran sebagai bukti karya anak-anak SMA, SMK, dan SLB se-Jawa Barat.

Sekitar 2.000 siswa SMA, SMK, dan SLB se-Jawa Barat itu pun kemudian menyambut dengan antusias.
Hadir sebagai salah satu pembicara dalam Kongres Kebangsaan Jabar Masagi 2023 adalah Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil dengan tema kepemimpinan.
Menurutnya di masa depan sebagian pekerjaan akan tergantikan oleh mesin, tapi pemimpin tidak akan bisa tergantikan oleh mesin.
Karena itu, dengan program Jabar Masagi yang telah berjalan selama 5 tahun ini, Ridwan Kamil berharap akan lahir pemimpin.
Pemimpin yang baik dari generasi anak-anak muda.
Jabar Masagi adalah program yang sangat komprehensif, mengangkat sehingga kita orang tua tenang, ya, bahwa anak-anak kita tidak hanya pintarnya saja, fisiknya kuat, berakhlak dan juga ahli ibadah.
Praktek-praktek baiknya sangat banyak dan menyentuh hati. Tadi saya ambil sampling ya, bahwa mereka terbiasa menolong. Lu jangan disepelekan.
Menurut Kepala Dinas Pendidikan Provinsi Jawa Barat Wahyu Mijaya,
Program Jabar Masagi yang menerapkan pendidikan karakter berbasis budaya Jawa Barat telah berpengaruh terhadap pembangunan sumber daya manusia di bidang pendidikan.
Setidaknya pada 796 ribu lebih siswa dan 13.700 guru yang terdapat di 214 SMA, SMK, dan SLB yang ada di Jawa Barat.
Untuk itu, diadakan berbagai kegiatan dalam rangka menutup program Jabar Masagi 2023 ini.
Di antaranya Kongres Kebangsaan Barudak Jabar Masagi.
Dan Festival Budaya Jabar Masagi.
Kita dihadiri oleh 27 kabupaten kota, kemudian sekitar 2.000 siswa yang hadir di sini.
Ada kegiatan-kegiatan yang kita laksanakan di dalam ruangan, kemudian juga ada kegiatan-kegiatan yang kita laksanakan juga di luar ruangan ya.
Nah, ini kita juga akan menampilkan berbagai proyek atau bukti-bukti yang dilaksanakan oleh putra-putri kita. Dia akan ditampilkan.
Apa saja yang selama ini mereka lakukan, kemudian bagaimana membaktikannya kepada masyarakat, ke lingkungan, dan lain sebagainya.
Nah, ini mungkin itu beberapa hal yang kita lakukan dalam tanggal 25 sampai dengan 27 ini.
Jabar Masagi merupakan program pendidikan yang dicanangkan oleh Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Dalam rangka membentuk manusia unggul Jawa Barat yang memiliki 4 komponen.
Pertama, intelligent quotient, yaitu kecerdasan.
Yaitu ahli ibadah.
Ketiga, physical quotient, yaitu fisik sehat dan kuat.
Lalu yang keempat, emotional quotient, yaitu baik hati dan sopan.
Ini adalah suatu pondasi untuk menguatkan anak-anak kita ke depan, khususnya anak-anak Jawa Barat.
Bagaimana membangun karakter diri dengan berbasis pada budaya dan nilai-nilai kearifan lokal.
Dan ini sangat sejalan dengan kurikulum Merdeka, kebijakan Merdeka Belajar.
Di mana ruang-ruang kearifan lokal di sekitar sekolah, di sekitar daerah.
Itu harus menjadi media dan sumber belajar bagi anak-anak.
Sehingga anak-anak bisa mengasosiasikan, menganalogikan ilmu pengetahuan yang diperoleh.
Dengan praktek-praktek nyata di lingkungannya sendiri.
Di waktu yang sama, Festival Budaya Jabar Masagi dilangsungkan di luar area Gedung Merdeka.
Atau di Jalan Soekarno, Bandung.
Diikuti puluhan stand dari berbagai SMA, SMK, dan SLB Jawa Barat.
Dan menampilkan berbagai macam produk hasil karya mereka sendiri.
Mulai dari berbagai macam produk makanan hingga kerajinan.